Yang menyatakan itu Pak Zulkifli Hasan bahwa meluruhkan itu.
Artinya mencoret. Kan yang mencoret Pak Zulhas, bukannya PDI Perjuangan.
Jadi ya, hari ini masih 5, tapi masih dipertimbangkan nama-nama lain.
Kan ini waktu pendaftarannya masih 2 bulan, jadi masih cukup kita untuk melihat rekam jejak.